Suksma berhasil menyisihkan lebih dari 80 saingannya dalam seleksi di Pulau Dewata.
Tapi siapa sangka, ia pernah merasa tidak percaya diri dengan fisiknya.
Terutama saat ia menjalani seleksi nasional Paskibraka ini.
Sebelumnya Sukma nggak pernah nyangka kalau Sukma itu bakal jadi wakil Provinsi Bali untuk ke nasional.
Soalnya waktu itu gerakan Sukma tuh masih gendut, ini udah gendut, tapi dulu tuh masih gendut lagi.
Iya, jadi teman-teman banyak yang ngeremehin.
Kamu gak usah ikut seleksi ke provinsi, badan kamu kayak gini gak bakal lolos.
Gitu. Iya, di situ Sukma sempat down, terus cerita sama mama sama papa.
Tapi Bapak bilang waktu itu nggak usah down, kita usaha, doa yang terpenting.
Nanti bapak sama mama pasti doain.
Akhirnya sampai itu saya lolos ke provinsi, teman-teman pada diem semua.
Suksma besar di Kabupaten Jembrana, Bali.
Lahir dari pasangan.
Widyastawa dan Imade Purniastini.
Prestasi dan kegigihan Sukma tentu menjadi kebanggaan tersendiri bagi orang tuanya.
Terutama dari bapaknya yang berprofesi sebagai petani.
Bapak sama mama kan nggak nyangka, soalnya kan waktu itu Sukma sempat down curhat ke bapak sama mama waktu itu.
Ya, benar-benar nggak nyangka pokoknya.
Karena sebelum Sukma berangkat ke provinsi itu kan banyak yang ngeremehin.
Terus bapak bilang, sekarang kamu udah jadi wakil provinsi.
bapaknya sudah jadi wakil internasional
Jadi kalau kamu udah bukan membawa nama pribadi lagi.
Kamu membawa nama lembaga itu nama provinsi.
Kamu nggak usah ingat-ingat yang udah-udah dulu.
Misalnya teman-teman kamu atau kakak senior kamu meremehkan kamu.
Udah nggak usah diingat-ingat itu lagi.
Sekarang kamu melangkah ke depan, nggak usah noleh ke belakang lagi.
Kamu usaha, doa, dan yang penting ada niat di diri sendiri.
Suksma mengaku ia tumbuh dengan ketidakyakinan orang-orang di sekitarnya atas kemampuan dirinya.

dan menjadi pas gibraka yang akan mengibarkan replika sangsang

Merupakan jawaban bagi keraguan tersebut.
Ia tidak perlu berkata, hanya perlu membuktikan.
Jika
Suksma mendapat dukungan penuh dari orang tuanya.
Keinginan Muhammad Iqbal Mahmud menjadi paskibraka justru sempat tak mendapat dukungan dari sang ayah.
Yang sehari-hari bekerja sebagai penarik bentor.
Terima kasih banyak, Pak.
Tapi ini tak membuat Iqbal patah arang.
Iqbal bertekad bisa menyisihkan ratusan remaja lain dan melaju hingga ke tingkat nasional.
Ia pun berhasil menjejakkan kaki di Jakarta sebagai calon anggota Paskibraka Nasional utusan Provinsi Gorontalo.

Berat sih, karena pada saat itu yang ikut seleksi Paskibraka itu.
Sekitar waktu seleksi kota.
Sekitar 400 lebih dan seleksi provinsi sekitaran 300 lebih.
Sebenarnya ayah sih nggak setuju.
Takut dengan kesehatanku.
Terus aku ngomong ke ayah. Kamu bilang apa?
Ayah percaya kepadaku.
Terus ayah bilang, ya udah, kamu ikutin aja kemauanmu.
Terus aku bilang, ayah, aku janji aku akan merubah derajat keluargaku.
Karena di keluargaku belum ada yang menjadi seorang paskibraka nasional.
Ibunda Iqbal, Selvi Ani yang sehari-hari bekerja sebagai asisten rumah tangga, tak henti mengucap syukur.
Sulungnya telah menjadi kebanggaan keluarga.
Sementara bagi Iqbal, kondisi keluarga justru menjadi lecutan semangat yang tak boleh padam.
Ya, kami sebagai orang tua sangat bangga, bangga sekali.
Dan sangat senang sekali dia bisa terpilih menjadi Paskibraka Nasional.
Dan insya Allah harapannya ke depan dia bisa membanggakan kedua orang tuanya.
Sempat minder juga nggak pada saat ikut seleksi?
Itu sih saya jadikan sebagai motivasi karena setiap siswa itu kan mempunyai orang tua yang pekerjaannya itu kan pejabat atau apa kan.
Aku jadikan ayah itu sebagai motivasi aku bahwa Abang Bentor itu, anaknya Abang Bentor itu bisa menjadi lebih baik.
Aku ingin menunjukkan bahwa aku bisa menjadi seorang pasukan 8 ataupun seorang pengerek ataupun Danpok 8.
Aku akan tunjukkan bahwa aku pasti bisa.

aku akan menunjukkan bahwa aku pasti bisa
Tampil.
Di depan jutaan pasang mata, mengibarkan sang saka merah putih dengan mengenakan pakaian dinas upacara.
Seakan membayar semua peluh perjuangan para calon anggota Paskibraka ini untuk menjadi bagian dalam upacara detik-detik proklamasi kemerdekaan di Istana Merdeka.
Calon.
Anggota Paskibraka.
2018 ini telah menerima pakaian upacara yang dibuat khusus untuk tampil di Istana Merdeka pada 17 Agustus.
kisah pas kiberaika
2018.
Setelah mencoba pakaian ini, calon anggota Paskibraka menyatakan sudah tak sabar untuk mengenakannya.
Saya.
Merasa bangga kali lah.
Perjuangan untuk ke sini juga susah.
Susah.
Dan pas saya megang PDO ini ada rasa bangga saya bisa mewakili Sumatera Utara dalam Paskibraka 2018 ini.
Pokoknya baju ini pengen cepet-cepet saya pakai.
Lah.
Saya merasa bersyukur sekali bisa terpilih dari sekolah saya bawa Paskibraka nasional.
kisah pas kiberaika
kisah pas kiberaika
kisah pas kiberaika
kisah pas kiberaika
kisah pas kiberaika
kisah pas kiberaika
pemelpol perm tulis
bukan dua tidak tiga
Tak ada yang berbeda hari ini.
Derap langkah kaki para calon anggota pasukan pengibar bendera masih menggema di lapangan Cibubur, Jakarta Timur.
Mendekati hari H, latihan semakin intens dan pelatih semakin keras menempa mental Capaska.
Tak jarang, porsi latihan yang sangat menguras tenaga membuat sebagian Capaska kewalahan.
Intan Capaska asal Maluku Utara ini tak kuasa lagi melangkahkan kakinya.
Ia hanya terduduk lemas di pinggir lapangan.
Pembina dan pelatih bergantian memastikan keadaannya baik-baik saja.
Lama kemudian, air matanya menetes.
Dengan lecutan semangat dari pelatih, ia mencoba memulihkan lagi tenaga yang tersisa.
Latihan kembali berjalan seperti biasa.
Namun Intan kembali jatuh.
Tim dokter pun segera memberikan tindakan medis.
Untunglah ternyata ia baik-baik saja.
Tak selamanya cerita Paskibraka ceria tanpa air mata.
Perjuangan dan pengorbanan mereka diwarnai peluh, air mata, bahkan rasa sakit.
Intan, semangat ya.
Harus tetap semangat gitu.
Harus apa pun rasa sakitnya tuh harus dilawan gitu.
Kalau kamu jatuh, bangun lagi.
Kalau kamu jatuh bangun lagi.
Jangan mudah menyerah.
Buat mama, buat papa.
Nggak usah khawatir.
Aku di sini baik-baik aja.
Aku selalu berusaha buat yang terbaik.
Aku sudah berusaha buat mama dan papa bangga.
Apa pun akan aku lakukan.
Niat aku untuk banggain mama sama papa.
Jadi nggak usah khawatir.
Kondisinya baik-baik aja.
Jadi ayah dan ibunya Intan tidak usah khawatir.
Anaknya kuat di sini.
Karena kami tentu saja kakak pembina, kakak pelatih akan menjaga Intan dan teman-teman yang di sini support.
Ya Intan ya.
Ayo, jangan menyerah.
Kalau yang lain bisa, senior-senior kamu bisa.
Itu artinya kamu juga bisa.
Dengan cara inilah mereka dibentuk menjadi pribadi-pribadi yang tangguh, mengangkat yang jatuh, menguatkan yang lemah.
Telepon seluler para Capaska memang ditahan selama masa diklat.
Namun ada satu hari pembina memperbolehkan keluarga mereka datang menjenguk.
Tidak semua Capaska bisa melepas kerinduan dengan keluarga.
Bagi mereka yang bisa bertemu, momen ini tentu menjadi hal yang sangat membahagiakan.
Seolah bisa merasakan kerinduan putrinya, Mukhlis Sirajudin terbang jauh-jauh dari Tidore, Maluku Utara untuk menemui buah hatinya.
Saya mau sengaja datang ke sini untuk menjenguk dia.
Sekedar melepas kangen.
Karena udah rasa kangen itu sangat.
Sudah sangat-sangat.
Tadi pas pertama kali ketemu gimana?
Ya berpelukan ya.
Pak Mukhlis, jadi kemarin itu ceritanya Intan sempet kangen kayaknya sih ya gitu.
Apa kayaknya itu yang jadi insting Bapak kayaknya ngerasa saya harus ke Jakarta nih jenguk.
Atau apa yang membuat Bapak kayaknya saya harus ke Jakarta deh jenguk anak saya gitu?
Dia kan dekat sama saya gitu.
Dia paling dekat sama saya, jadi saya bisa rasain apa yang dia rasakan.
Apa yang Bapak rasakan?
Saya rasakan bahwa dia tuh kangen sekali sama saya.
Jadi saya harus datang untuk mengobati rasa kangennya itu.
Dan alhamdulillah itu menjadi satu motivasi bagi dia.
Sekarang dia udah yang kembali.
Aku kan kangen banget sama papa dari pas masuk karantina itu kan udah nggak boleh komunikasi.
Udah.
Nggak ketemu juga, jadi kalau papa ke sini ya seneng lah, bisa ngelepas kangen gitu.
Minggu pagi kemarin, para calon paskibraka untuk pertama kalinya berlatih di Istana Merdeka.
Kebanyakan dari mereka ini adalah pertama kalinya menjejakkan kaki di ibu kota negara.
Senang gitu. Senang bisa keluar dari Cibubur.
Mukanya ceria gitu.
Apa yang paling kamu dari tadi merhatiin apa pas jalan keluar?
perhatikan kota jakarta aja

Kota Jakarta aja. Kotanya. Iya. Terus lihat gedung apanya? Yang mungkin nggak ada kali ya. Iya. Yang mungkin nggak ada di Fakfak apa? Yang paling menarik perhatian kamu?
Gedung-gedungnya, terus jalannya yang lebar-lebar.
Sebenarnya kamu kalau ke Jakarta apa yang pengen dilihat sih?
Pengen selain gedungnya, mungkin jalannya, apa yang pengen?
Ya, perasaannya senang ya, karena baru pertama kali juga, pertama kali dan mungkin satu kali seumur hidup ya mungkin.
Ke istana ini latihan.
Sama teman-teman juga Paskibraka dari 34 provinsi keluar.
Dari Cibubur. Gimana tadi? Maksudnya happy banget gak ngelihat akhirnya keluar dari Cibubur?
Happy, semua satu bus yang putra-putranya senang. Ngapain aja tadi?
Enggak, senang aja. Apa yang
Ada di Bangka.
Di Bangka Belitung apa tadi yang kamu lihat yang bikin amazed di Jakarta?
Ya, gedung-gedung tinggi, kemudian kantor-kantor kayak kantor-kantor besar, kantor-kantor kementerian itu kan baru pertama kali juga ngelihatnya.
Kalau Monas sudah pernah lihat sebelumnya?
Jadi nggak terlalu excited.
Cuman kayak kantor-kantor KPK, kementerian itu kan sering lihat di TV juga.
Akhirnya bisa ngelihat di depan mata.
Nah, kalau misalnya nanti udah selesai nih tugas, melaksanakan tugas segala macam, kamu pengen jalan-jalan ke mana di Jakarta?
Pengen jalan-jalan ya ke mall.
Beli-beli barang juga lah, oleh-oleh gitu, Mas. Belok.
Sesi latihan di Istana Merdeka dilaksanakan sesuai aturan protokoler, mulai dari kirap pusaka sampai penurunan bendera.
Namun Capaska yang didapuk mengisi posisi strategis belum tentu akan mengisi posisi yang sama pada hari H.
Tim pengibar, pembawa baki, komandan pasukan hingga komandan upacara pun masih akan terus dinilai bahkan sampai beberapa jam sebelum upacara pengibaran bendera.
Mereka boleh optimis karena yang tadi disampaikan Mbak juga bahwa satu jam ya, satu jam sebelum main, nah itu baru diumumkan.
Baru diumumkan ya mereka baru tahu. Jadi mereka optimis berlomba-lomba untuk bisa mengibarkan bendera.
Seperti itu, Pak.
Istana Merdeka sudah bersolek.
upacara kemerdekaan dua ribu tujuh belas
Agustus tinggal menghitung hari.
Tak bisa dipungkiri, Paskibraka lah yang akan menjadi pusat perhatian pada momen bersejarah ini.
Pada hari ini saya mengukuhkan saudara-saudara sebagai pasukan Pengukuhan 6.
68 anggota Paskibraka Nasional oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara berlangsung pada 15
Untuk mengemban tugas sebaik-baiknya, baik saat proses pengibaran maupun penurunan.

teng revealor dan sebuah titer teh audonetice singer

berjalan lancar tetapi juga seluruh rakyat indonesia
di pundak mereka doa dan kebanggaan indonesia bertawud
Usia 16 tahun utusan Jawa Barat, putri pasangan Teguh Pujo Rumekso dan Dewi Susilo.

Telah lama bercita-cita menjadi anggota Paskibra.

Iqbal Mahmud terpilih.
Menjadi komandan.
Kelompok 8 bersama sang
tepuk tangan meriah para undangan menjadi pemecah kecemasan

Putihnya membentang menghiasi langit istana.
Tak ada perjuangan yang sia-sia. Pengibaran Sang Merah Putih telah dilaksanakan. Laporan selesai. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Tepuk tangan meriah para undangan.
Menjadi pemecah kecemasan. Tugas pertama tuntas di.
Tangis pun tumpah di Wisma Negara.
Haru bercampur bangga.
Menyeruak ke seisi ruangan.
Para anggota Paski.
Paskibraka saling berpelukan, melepas beban selama bertugas seraya bersyukur.
Semua berjalan mulus.
Rasanya excited tapi deg-degan juga.
Juga harus fokus kan, jadi ya gitu campur aduk rasanya.
Terus senang juga, terus kayak kepikiran sama orang tua terus.
Abis ini juga bakal ketemu orang tua, jadi kepikiran terus.
Diseleksi provinsi.
Sekitar 500-an orang, 500-600 dari kota.
Awalnya sih kayak nggak pernah mikir bakal jadi pembawa.
Tapi aku kayak pengen ada niat gitu buat jadi pembawa baki.
Jadi aku kayak usaha terus kayak terus sama berdoa juga.
Jadi aku kerja keras kayak ya kalau pilih nggak pilih.
Ya itu kan urusan Tuhan, jadi ya berdoa aja.
Sukacita juga terlihat saat sejumlah orang tua menghambur.
Memeluk anak-anak mereka Paskibraka Nasional 2000.
Rindu selama hampir sebulan ini akhirnya tumpah.
Meski tak sepenuhnya tertawar.
Debbie, Ibunda Nyimas Ayu Divangga,
Anggota Paskibraka asal Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tak henti menangis meluapkan rindu kepada sang anak.
Nyimas itu sering banget, Mbak, ngasih hadiah yang bikin saya nangis.
Yang bikin kangen tuh sebenarnya apa sih, Bu?
Kalau di rumah tuh Nyimas tuh maksudnya apa yang bikin kangen?
Saya kalau ngelihat Nyimas pada saat di masa diklat.
Itu anaknya memang pendiam tapi sebenarnya konyol kadang-kadang.
Anaknya seperti itu ya?
Iya, saya suka ini apa, kangennya itu sama rayuannya, Mbak.
Suka ngerayu ibu.
Kalau misalnya minta sesuatu, itu sebelum mengucapkan itu pasti ngerayu.
Itu anak itu seperti itu.
Mbak mau tahu rahasianya?
Gimana, boleh nggak, Bu?
Mamiku yang paling cantik, 17 kali paling cantik dari Rapunzel.
Aku mau minta sesuatu.

Jadi selalu kalau minta sesuatu pasti ngerayu banget.
Iyo, rayuannyo cuman itu doang.
Kalau papinya ya 17 kali ganteng dari Pangeran William.
Merah putih telah gagah berkibar.
Inilah buah kerja keras dan semangat pantang menyerah.
Terima kasih putra-putri bangsa.
Menempa kalian adalah merawat keragaman.